Presiden Joko Widodo menargetkan Indonesia menjadi negara zero emission pada tahun 2060.
Di antaranya upaya yang dilakukan adalah mendorong pembangunan pembangkit listrik.
Dari sumber energi terbarukan, salah satunya angin.
Bukan Belanda, bukan pula Inggris.
Ini adalah kawasan perbukitan Desa Matirosari dan Lainungan,
Kabupaten Sidenreng Rappang, Sulawesi Selatan.
Dan ini adalah kebun angin pertama dan terbesar di Indonesia.
Kabupaten Sidenreng Rappang atau Sidrap tidak hanya dikenal sebagai lumbung beras dan sapi.
Sidrap juga menyimpan potensi energi terbarukan dari angin yang luar biasa.
Menurut data Kementerian ESDM, kabupaten ini memiliki potensi energi mencapai 350 MW.
Selesai dibangun pada tahun 2018 di atas lahan seluas 100 hektar.
PLTB Sidrap memiliki 30 kincir angin.
Masing-masing kincir angin memiliki ketinggian 80 meter dan lebar baling-baling 57 meter.
Setiap kincir angin menggerakkan turbin berkapasitas 2,5 MW.
Sehingga total energi yang dihasilkan PLTB Sidrap mencapai 75 MW.
Sejak dibangun, energi PLTB Sidrap telah dimanfaatkan oleh masyarakat yang tinggal di 70.000 rumah.
Walau Indonesia kaya akan potensi energi terbarukan,
Namun investasi di sektor ini tidaklah murah dan tidak mudah pula mencari investornya.
Pembangunan PLTB Sidrap sendiri memakan biaya lebih dari 2,5

Adapun demikian, transisi energi dari bahan bakar fosil ke energi baru terbarukan adalah sebuah keniscayaan.
Yang harus disambut dengan semangat revolusi demi kesejahteraan bangsa.